ada sebanyak sembilan dua puluh lima pemundik sepeda motor telah kembali ke pulau jawa sejak jumat kemarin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

perhubungan penduduk dan penduduk yang dihubungi dengan kemampuan untuk menjaga kemampuan

Sementara jumlah penumpang juga meningkat 34% dibandingkan hari sebelumnya menjadi 41 ribu lebih penumpang.